Warga negara asing yang datang ke Bali berkurang drastis saat pandemi COVID-19.
Selain Indonesia secara keseluruhan masih zona merah COVID-19.
Larangan masuknya WNA oleh pemerintah Indonesia juga berpengaruh.
Data dari Angkasa Pura I Bandara Igusti Ngurah Rai.
Pasca keluarnya peraturan Menteri Hukum dan HAM tersebut.
Jumlah penumpang turun per hari menjadi tak sampai 50 orang.
Itu pun termasuk warga negara Indonesia yang pulang ke tanah air.
Bahkan beberapa kali tidak ada penerbangan sama sekali dari luar negeri.
Warga negara asing yang turun di terminal ini.
Hanyalah WNA yang mempunyai kepentingan khusus.
Seperti WNA pemegang izin tinggal terbatas dan izin tinggal tetap.
Pemegang visa diplomatik dan visa dinas termasuk orang asing.
Yang bekerja pada proyek strategis normal atau nasional.
Pengecualian ini juga berlaku bagi tenaga bantuan.
Dan dukungan medis, pangan, dan alasan kemanusiaan.
Walau ada pengecualian.
Bagi warga negara asing yang memiliki kepentingan khusus.
Namun mereka yang tiba tetap disyaratkan menunjukkan surat sehat.
Dari otoritas kesehatan masing-masing negara.
Termasuk telah berada 14 hari di wilayah atau negara.
Ataupun wilayah bebas COVID-19.
WNA yang dikecualikan ini juga diminta membuat pernyataan.
Bersedia dikarantina 14 hari di tempat karantina.
Yang ditentukan pemerintah dengan biaya mandiri.
Penumpang untuk dilakukan pemeriksaan PCR ulang di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Kemudian penumpang tersebut wajib karantina selama 5 hari.
Setelah 5 hari, penumpang tersebut wajib dilakukan.
Pemeriksaan PCR kembali.
Setelahnya, ketika hasilnya negatif,
Diperbolehkan untuk melakukan perjalanan.